Sports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Gue gak nyangka.
Lo dari dulu masih aja jadi homo, tau gak lo?
gue ada waktu becat dah bener sekarang ayak mana
Ada waktu bercanda.
Sono jauh-jauh.
Gue gak suka laki.
Gue serius.
Oh, lo.
oh lo gak inget sama jurus gue dulu
Gua yang maju.
Berani nggak lu? Gue yang maju nih.
Woi, apaan nih?
Ayah, semua yang aku bilang selama ini.
Itu benar dari hati aku, Ayah.
Aku cuma mau nunggu waktu yang tepat.
Buat cerita semuanya sama kamu.
Apa yang aku rasain.
Itu nggak ada satupun yang bohong.
Itu fitnah dari Judit.
Gue menderita.
Semuanya juga harus
Laki-laki mukanya pada panik semua.
Itu mulut bisa dijaga apa enggak?
Gue udah bilang itu bukan urusan lo.
Jadi jangan pernah ikut campur, ngerti?
Loh, emang gue salah apa?
Tapi itu urusan apa bukan? Hah?
Itu bukan urusan lo, ngerti?
Suka-suka gue dong.
Lagian emang ada hukumnya?
Kalau gue nggak boleh ngomong apa yang gue suka? Hah?
Lagian bokap nyokap lo tuh gak bakalan setuju.
Kalau lo tuh pacaran sama babu.
Gak bakal setuju lah.
Masa anak pejabat pacaran sama pembantu?
Kalau lo cowok ya.
Jangan pernah ganggu gue lagi, ngerti lo?
Dia tuh sebenarnya cuma mau mainin lo aja lagi.
Lo ini kan orang susah.
Dan dia anak orang kaya banget.
Ya lo paling cuma jadi main-mainannya aja lah.
Pacaran sama pembantu kayak lo.
Kenapa orang yang paling aku percaya selama ini?
Justru bohongin aku.
Aku paling benci sama pembohong.
Ternyata Satria itu bukan tukang ojek.
Satria itu anak pejabat.
Satria hanya menganggap aku sebagai mainannya.
Pasti Satria ketawain aku terus.
Karena aku nggak pernah tahu.
Aku ini dijadiin bahan mainannya dia.
Nein.
Depan, depan.
tidak ada apa apa
Aja sepi.
Nggak ada cewek Raka, siapa itu namanya?
Tambah ayam manis gue juga udah nggak ada.
Yang ada malah si Judit.
Kok ada respon?
Kangen sama Bang Darwin ya?
Ya itu emang biasa sih ya kalau cewek-cewek tuh udah lama gak ketemu sama Bang Darwin.
Kadang ada yang pingsan, masuk rumah sakit.
Itu gara-gara nggak ketemu doang sama Bang Darwin.
Dong ketawa cuek lagi ya.
Kamu kenapa sih nangis?
Itu yang Abang Darwin kangen.
Mas. Makasih ya, Mas, sudah menghibur saya.
Oh tenang, itu emang tugas Abang Darwin di bumi ini.
Manusia paling ganteng yang pernah diciptakan Tuhan di bumi ini.
Itu akan selalu bikin kamu ketawa.

Ya, saya memang lagi sedih, Mas. Tapi saya sedih bukan karena Mas Darwin.
Jadi bukan gara-gara Bang Darwin.
Terus gara-gara siapa?
Hah? Gara-gara dia?
Bang Darwin tuh udah lama juga gak dapet kabar dari dia ya.
Saya nggak tahu, Mas.
Enggak, bukan karena Raka kok.
ya nanti aja saya cerita sama mas darwin ya mas

Boleh, saya lagi pengen sendiri, Mas.
Lagi pengen sendiri.
Gak mau Abang Darwin temenin?
Nyesel lo, ntar malam nggak bisa tidur, terus nangis terus.
Terus masuk rumah sakit.
Besok aja saya cerita ya, Mas.
Iya, besok saya akan udah mulai masuk ke kampus lagi.
Nanti saya bisa cerita-cerita sama Mas.
Jadi bener ya, besok kita ketemu lagi.
Terus ceritain semuanya.
Ya udah deh.
Kalau ayah manisku yang minta,
Kalau gitu Abang Darwin mau jalan dulu.
Aku bukan tukang ojek, Ayah.
Aku juga anak.
Yang kamu lihat di TV itu juga bener papa.
Aku.
Aduh.
aku juga anak pejabat
Pikiran Abang Darwin jadi pusing aja nih.
Tapi ada apa ya sama ayah ya?
Gak biasa-biasanya dia kayak.
Gini nih.
kenapa ya ayah gue
kenapa ya ayah gue
Kayak ada ngomong siapa ya?
Eh, dia bercanda lagi eh.
Gue serius, Ayah mana?
Santai aja dong ngomongnya dong.
Nanya begitu amat.
Gua tahu sekarang kenapa ayah itu sedih.

Emang lu dari dulu emang gak pernah bisa nyenengin ayah ya?
Cuma gua doang nih, manusia paling ganteng yang bisa bikin dia ketawa.
udah pergi ke sana lo
Gue serius, Ayah mana? Gue mau ngomong sama Ayah.
Gue gak nyangka lo dari dulu masih aja jadi homo, tau gak lo?
gua ada waktu bercanda bener sekarang ayah mana
Ada waktu bercanda bener sekarang.
Gue gak suka laki.
Gue serius, ayo. Ayo mana? Ayo mana? Ayo mana? Oh.
oh lo gak inget sama jurus gua dulu
Gue yang maju. Berani nggak lu? Gue yang maju nih. Ayo maju lu.

Ini, Pak. Pak.
Ini dia homo.
Udah, gua pergi, Pak. Urusan lo belum selesai. Gua juga belum selesai sama lo. Ah.
gua juga mau
Datang.
Mana sih?
Tadi nggak ada satpam.
Udah gua hajar tuh Satria tuh.
Lihat saya nggak?
Tuh di taman sendirian lagi nangis.
Oke deh, gue ke sana.
eh non tadi
Gak apa-apa, Non, udah sudah selesai.
Ada apa? Ada apa dulu cerita, ada apa?
Gak apa-apa kita pulangin, Non. Banyak kegiatan.
Ayah, sebentar.
Ayah, dengerin sebentar dong.
Sebentar aja, Ayah dengerin aku dong, Ayah.
Jalan, Pak. Pak, jalan sekarang, Pak.
Aduh, percuma nih.
Gue kejar juga Ayah nggak mau ngomong sama gue.
Aduh, kenapa jadi begini?
Kamu kok kayak gitu sama Satria, ada apa?
Gimana sih maksud kamu?
Gak mungkin dong, dia tuh kan baik banget sama kamu ya.
Satria itu bukan tukang ojek, Non.
Tapi dia anak pejabat.
Berarti apa yang Raka pikirin selama itu tuh benar.
Selama ini Raka curiga sama Satria itu benar.
Tunggu, tunggu, aku jadi bingung, tunggu.
Gimana sih? Kamu tahu dari siapa?
Kalau Satria itu anak pejabat.
Saya tahu dari Mbak Judit, Non.
Kamu percaya aja sama omongannya Judit.
Belum tentu bener dong.
Ya jelas saya percaya, soalnya Satria sendiri tuh udah ngaku.
Jadi saya percaya, Non.
Anak pejabat siapa?
Saya.
saya juga lupa
Gak tahu, Non.
Ini loh yang waktu itu.
Sempat datang ke pertunangannya Non.
Temannya tuan sama nyonya, Non.
Itu Om Danadi sama Tante Yulia.
Pantas ya Nano.
Waktu itu Satria kabur waktu di rumah sakit.
Oh ya ampun.
Terus banyak kejadian yang aneh-aneh ya, Non.
Tapi ya udahlah, Non.
Udah nggak usah dipikirin.
Kita pikirin masalah Non saja ya, Non.
Nggak ngerti deh gue.
Orang lama datang, orang lama.
Bro, mana aja? Ngilang mulu. Sibuk gua. Sibuk. Satria bisa sibuk juga. Enggak.
Gua nggak bisa kayak begini. Ini namanya gue nyerah nih. Gue tetap harus cari Aya. Gue mesti jelasin.
Semua sama dia. Ah, tapi ayah di mana ya? Oh iya, di rumah Sakti. Ya pasti di rumah Sakti nih.